Di mana-mana ondel-ondel golok, bukan keris. Sembarangan.
Lo. Ini zaman pembaharuan.
Kagak ada. Make keris tuh. Lu.
Siapa takut? Siapa takut?
yang hadap mana ini gue tanya
Tamu dari mana gue tanya?
Yang mau baca siapa?
Dia. Ayo udah putar, ketukar, tukar, kebalik, Salah, kebalik, kebalik ini. Ya udah, banyak banget. Udah.
Tamu di depan.
nerawak kan aja pak
Gini doang aja pada males. Gimana mau maju nih? Gimana mau nyambut bupati?
Không.
Bupati, selamat datang.
Bupati, salam.
Sayang. Hai hai.
Muka gue.
Iya, aku tangannya sampai ke muka-muka.
Buka kacamata.
Nyok, kita ngarak ondel-ondel.
Saya susah bedain.
Ondel-ondel mukanya nggak ada yang kembung begini.
Lu tuh yang blow on.
Ada lagi dah.
Ondel-ondel kayak begini lo yang kagak-kagak aja lo.
Lu kan minta sama gua cepek.
Gue kasihnya 1 juta.
Masa jadinya cuma kayak begini doang?
Grup silo, grup silo.
Itu dia ondel-ondel. Waduh.
Nabrak aja lu mau. Iya, rusak anak-anak itu.
Nyalain anak-anak aja lu, enggak-enggak aja lu.
Udah pergi lo.
Lu nih. Udah, yang
tolak bupati tolak bupati tolak bupati tolak bupati tolak bupati
Ella, ini ada apaan sih?
Ella sebagai aktivis ITB.
Tolak apa ya? Bupati.
Inginkan Haji Sobar menghentikan pembuatan ondel-ondel.
Ella, lu kudunya ngebantuin, malah grecokin lu ah.
Tidak mau. Pokoknya aku ada misi.
Tolong Bupati! Tolong Bupati! Tolong Bupati!
Hitut mak, hitut mak, hitut mak.
Bupati, tolak. Bupati, tolak.
Hei, diam.
Pala gua dipitrahin.
Kalau sekali lagi melakukan demo di sini, lu harus berhadapan dengan gua.
Kagak, Ella pokoknya kagak setuju.
Sebagai warga negara Indonesia ingin meneruskan perjuangan R.A. Kartini.
Cut Nyadin, Cut Keke, Cut Mini.
Situ botol. Tari.
Cut Tari. Pokoknya Bupati harus datang.
Udah.
Tugas kalian berdua itu apa sih? Sama aja lo. Tibang tugas semalaman aja ondel-ondel bisa.
Hilang. Dia nih. Ini aparat keamanan lu hilang. Mau. Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Asal lu tahu aja, ada orang yang gua curigain.
Lu tahu si Ella kan? Si Ella itu kan kagak seneng kalau gua menyambut kedatangan bupati.
Pasti dia pencurinya.
Bu Mak dengerin ya. Saya meski kata nih kagak setuju nih Bupati datang kemari, saya tetap jujur.
Nggak main curang, ngeper, ngeper, ngeper. Ih, apaan ngeper? Ngeper apa? Jujur aja lu ngomong. Ah, muka lu aja.
Mak, Ella, lu berdua bisa diem kagak? Hah? Bisa kong kalau lagi di kamar mandi.
Gini aja deh, gimana salah satu dari lu pade jadi ondel-ondelnya?
Nah, enak aja. Gimana sih? Lihat dong.
Apa berdua lu? Hah? Gua melati. Harus melati. Kasih.
Dah, melati, melati bangke kasih. Sah nih ya. Ya, Sah, sah, sah. Sah nih ya.